Pemilik toko penyewaan iPhone menyebut alasan pelanggannya beragam.
Masukannya bagus lah untuk semua tim ya.
Berjalan dengan lancar. Thank you guys. Amin.
Kalau dipaksa cuma setengah-setengah doang.
Tentunya kan Raja Wali dengan squad.
Karena dia berjuang, berdakwah.
Di tim ini membuat.
Pasir kaca ini akan diolah menjadi bahan bangunan batako seperti ini.
Gestur-gesturnya kayaknya tipe-tipe yang tengil gitu.
Dan sisanya sekarang ya kita mau cari, kalau butuh import ya kita import.
Soalnya belakangan makin kenceng ya. Soalnya ya.
Kepada keturunannya, Mbah Sun berpesan satu hal tentang bakpia karyanya.
Karena ini kompetisi yang sudah cukup lama sebenarnya digelar di Asia.
Bapak saya bilang, kamu belajar hukum aja.
Boleh dibilang menurut gue lebih gampang dimatiin.
Ada persoalan-persoalan anak-anak kita yang selama ini mereka membentuk sebuah kohesi sosial yang bernuansa negatif seperti kekerasan geng tadi itu.
Alternatif negara tujuan impor gandum pengganti India harus segera disiapkan.
Lalu yang menyebabkan limpahan dari hulu itu tidak ditangani.
Bagi suku Sasak di Lombok, begibung menjadi perekat tali silaturahmi.
Jadi itu harus apa namanya, komunitas sepeda yang di teman-teman bilang sih jangan dipisah.
Which would say be the United States.
Tapi mereka masih sedikit kurang menurut gue dari energi.
Pokoknya kalau nggak gitu pemerintah juga nggak punya data.
Gue melihat juga pemain-pemain lokalnya pun jadi.
Jadi relatively biayanya masih mungkin masih di bawah 100 jutaan.
Gue melihat Dante Exum juga ketika di Australia kemarin.
Dengan kurang lebih satu bulan.
Desakan supaya membubarkan PKI.